Naya memang perempuan hebat.
Begitu mudahnya Naya bujuk Aura.
Aku beruntung bisa ngajak Naya ke sini.
Kalau enggak, nggak mungkin Aura nggak akan pernah mau berobat ke dokter.
Pergi sekarang juga.
Saya hanya minta izin untuk ketemu dengan Aura.
Setelah itu saya akan pergi dari sini.
Kamu gak dengar apa yang saya bilang barusan?
Saya nggak mau kamu ada di rumah saya.
Lebih baik kamu pergi sekarang.
Man.
Ma.
kau benar benar mudah
aku enak banget
Kamu lagi ngapain tadi?
Ada yang sakit gak?
Kamu habis ngapain sih tadi?
Tadi aku mau turun dari kasur, Pa.
Terus tiba-tiba aku pusing, jadinya jatuh.
Jangan banyak gerak dulu ya.
Iya, rebahan ya sayang ya.
Papa yang udah bawa Tante Naya ke sini.
Sayang.
Senang banget loh bisa ketemu sama kamu.
belum dateng tau
Bye.

Masa sih?
Kamu demam, demam tinggi loh.
Wah, iya tuh demam.
Itu artinya Aura beneran sakit.
Eh, kita ke dokter ya.
Aku gak mau, Pak, nggak usah.
Nah, kalau nggak ke dokter nanti gimana kalau nggak sembuh?
Tante sedih kalau Aura sakit.
Ke dokter ya, biar cepet disembuhin penyakitnya.
Demi tante deh.
Naya memang perempuan hebat.
Begitu mudahnya Naya bujuk Aura.
Aku beruntung bisa ngajak Naya ke sini.
Kalau enggak, nggak mungkin Aura nggak akan pernah mau berobat ke dokter.
Kita berangkat ya.
Jadi ke dokter?
Naya berhasil membujuk Aura, Ma.
Mama mau ikut ke dokter?
Kamu aja yang rawat Aura sampai dia sembuh.
Mama di rumah aja.
Aku pergi dulu ya ke dokter.
Yuk, Aura, kita berangkat.
Bisa-bisa Naya jadi makin deket sama Raka.
Kejadian yang menimpa Aldi akan menimpa Raka juga.
Iseng aja, Mbak.
Aku lihat anak-anak di sini senang ya hidupnya.
Mbak pasti nggak mau kan?
Kalau sampai terjadi apa-apa sama anak-anak di sini?
Kalau Mbak itu nggak akan macem-macem.
Dan kalau sampai Mbak ngelaporin aku ke polisi.
Tolong jagain Tasya sebentar ya.
Saya mau bicara sama dokter.
Kalau Meli boleh tahu.
Tasya sebenarnya sakit apa sih, Pak?
Sakit kanker darah.
Astagfirullahaladzim.
Mbak jangan kasih tahu Tasya tentang hal ini ya, Mbak.
Saya nggak mau Tasya kepikiran.
saya jadi pak
Saya janji, Pak. Saya janji.
Kalau gitu saya masuk dalam ya, Pak.
Lagi mencari keluarga kandung Tasya.
Saya minta tolong sama dokter.
Cariin pendonor yang cocok untuk Tasya, dok.
Berapapun biayanya akan saya bayar, dok.
Asal Tasya sembuh.
Tapi untuk hal ini.
Kita sama-sama berusaha.
Kalau begitu saya tinggal dulu, Pak.
Baru dipungut dari panti aja udah ngeluarin modal gede.
Gimana besar nanti?
Bisa-bisa Mas Vero bangkrut demi ngobatin anak gak jelas itu.
Tadi aku nggak sengaja dengar pembicaraan kamu sama dokter.
Untuk biaya nyari donor sumsum tulang belakang itu kan uangnya nggak sedikit, Mas.
Mendingan kamu pertimbangin dulu ya.
Atau kita kembalikan aja Tasya ke panti asuhan.
Ngurusin itu semua.
kasus ini saya kayak atau

produk useful kok kamu